Dan hasil cek urinnya tadi pun tetap positif.
Pemeriksaan sementaranya yang didapatkan apa aja nih Pak?
Mungkin apakah dia dapat dari mana barangnya, kemudian apakah dia pengedar atau juga hanya.
Baik, jadi untuk hasil pemeriksaan yang kami lakukan.
Tersangka masih menyampaikan dari DPO atas nama B.
Dan ini kami masih melakukan pencarian terhadap tersangka B.
Dan kami masih berkoordinasi dengan.
Ataupun dengan teman-teman yang ada di lapangan.
Terkait dengan keberadaan tersangka B.